Tour de Borobudur kembali digelar menempuh jarak lebih dari 100 km.
Acara gowes ini diikuti oleh ratusan pesepeda dari dalam negeri maupun hingga ke mancanegara.
Ratusan atlet sepeda menyemarakkan gelaran Tour de Borobudur hari pertama pada Sabtu 5 November 2000.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo pun ikut menyemangati para atlet di titik start yang berada di Stadion Manahan, Solo.
Menempuh jarak 138 km, Tour de Borobudur diikuti oleh peserta dari dalam negeri maupun luar negeri. Hampir satu tahun saya survei berkali-kali ke sana untuk menyiapkan tamu-tamu kita dari seluruh dunia yang hari ini hadir. Dan tadi
Saya tanya satu persatu, ada yang sudah latihan setengah hari, ada yang sudah latihan satu bulan, dan kita memberikan hari ini track yang paling bagus. Suasananya indah, tidak terlalu berat. Kalau sedikit agak ngos-ngosan ya namanya juga sepedaan.
Pada race pertama secara khusus akan diikuti oleh atlet profesional.
Mereka akan melewati Solo, Boyolali, Selo, Salatiga, lalu kembali ke Solo.
Sementara untuk race hari kedua akan diperuntukkan bagi para penghobi sepeda dengan rute Solo, Klaten, Sleman, Magelang.
Ganjar Pranowo sendiri berencana untuk goes pada race hari kedua.
Ia berharap kondisi cuaca tetap mendukung di race hari kedua.
Menurut Ganjar, lewat Tour de Borobudur 2022 selain sebagai bentuk dukungan terhadap olahraga, sekaligus juga mendukung pariwisata.
Di setiap titik yang dilewati peserta, masyarakat bisa terlibat langsung.
Oh, tentu saja semua kabupaten yang dilewati, para bupatinya, wali kotanya kita ajak ke bicara dan kita minta untuk mereka mempromokan apakah destinasinya. Baik, tentunya hari ini peserta bukan cuma
Kulinernya, apakah keseniannya begitu ya, sehingga orang akan tertarik. Namun juga Ibu Siti Khofifah Pranowo juga turut menjadi peserta selama 2 hari loh ya. Atau sesuatu yang unik lah yang bisa mereka tampilkan gitu. Jadi Oke, jadi kan sama. Dan
Acara gowes ini melewati berbagai lokasi wisata dan jalur menantang dengan hadiah total 150 juta.